Penjaga toko kosmetik yang berlokasi di Jalan Sandratek, Kelurahan Rempoa, Kecamatan Ciputat Timur, Kota Tangerang Selatan, Imam Masykur,
Ditangkap dan dibawa oleh sekelompok orang tak dikenal tanggal 12 Agustus 2017.
Saat ini saya berada di depan toko dan toko ini toko kosmetik tempat kerja korban.
Tanggal 12 Agustus 2023 kemarin, korban yang menjaga toko seorang diri ini dihampiri oleh dua orang yang berpostur seperti oknum TNI atau polisi begitu.
Kemudian beberapa menit kemudian keluar dengan tangan diborgol dan sejak saat itu korban sudah tidak pernah terdengar lagi kabarnya.
Penjual ketupat sayur persis di seberang toko kosmetik, Nur mengatakan ia tidak mengetahui kejadian itu.
Namun Nur mengenal cukup baik sosok korban yang bernama Imam Masykur yang berasal dari Aceh dan cukup kaget mengetahui Imam telah meninggal dunia.
Nur mengatakan Imo juga sering membeli ketupat sayur dagangannya.
Sering kalau aku buka.
Dia sering makan gitu kan, suka, "Bu, tupat sayur," gitu.
Dia ini, karena aku juga kan baru jualan lagi ya, jadi juga aku, dia juga baru kemarin juga aku belum lama juga ketemu gitu kan, beli es gitu kan, ketemu aku, "Bu, kapan jualan?" Gitu.
Ramah sih, dia orangnya ramah. Ih, sedih ya, sedih ya karena kita walaupun kenal sebentar.
Tapi dia, karena dia kita kenal ya, sedih sedih aja kita ngeliatnya kok tragis benar ya meninggalnya dengan seperti itu. Gitu.
Ditemui di rumahnya, Ketua RT setempat Sarip Marjaya mengatakan sebelumnya tidak ada dari pihak mana pun yang berkoordinasi dengannya ataupun Ketua RW saat kejadian.
Sarip Marjaya baru mengetahui keesokan harinya setelah diberitahu oleh warganya.
Jadi nggak tahu sama sekali, nggak dikabarin sama siapa pun gitu.
Setelah besoknya saya dikasih tahu, sorenya saya dikasih tahu warga ada penangkapan.
Penangkapan di kios yang menjual kosmetik.
Video amatir keluarga sempat viral di media sosial.
Korban menangis meminta uang 50 juta rupiah dari ayahnya di kampung.
Video lainnya, pelaku memperlihatkan sedang menganiaya korban.
Ada usaha péng, hana péng. Kenapa? Cuma kami di kampung. Cuma yang kami tahu dia nelpon minta tebusan uang, itu aja permasalahannya, kami nggak tahu apa-apa. Habis.
Minta uang tebusan, dia kirim video lewat suara dia nelpon lagi disiksa, suruh kirim uang, makanya kami tahu.
Jenazah pemuda yang diduga dibunuh oleh komplotan yang salah satunya anggota Paspampres tiba di Desa Monkelayu,
Kecamatan Gandapura, Bireuen, Aceh pada Sabtu sore.